Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GT.
Sila kangen sama ibu, Kak.
Gara-gara Sila nyuri waktu itu.
Sampai sekarang Sila nggak tahu gimana keadaannya ibu.
Padahal kan ibu lagi sakit keras, Kak.
Aduh, Kak Candy pelan-pelan.
Kamu udah baik sama aku.
Padahal aku udah jahat banget sama kamu.
Ah, gak apa-apa kok ya.
Udah gak usah sedih, ya.
Kalau selama ini aku juga suka buat kesal.
Kalau Candy di penjara.
Rani juga harus dipenjara.
Rani maunya bareng sama Candy, Ma.
Mama nggak mau dengar lagi permintaan kamu yang aneh-aneh itu.
Mama akan memberikan pilihan kepada kamu.
Dan pilihan kamu tidak bisa dibatalkan.
Kamu mau memilih teman kamu Candy.
Atau kami orang tua kamu.
Kamu kenapa nangis?
Sila kangen sama ibu, Kak.
Gara-gara Sila nyuri waktu itu.
Sampai sekarang Sila nggak tahu gimana keadaannya ibu.
Padahal kan ibu lagi sakit keras, Kak.
Sela takut kalau sampai tumornya ibu semakin ganas.
Ya udah Sila tenang aja ya.
Udah gak usah.
Kasian banget Sila.
Aku ini anak yatim piatu.
Aku bisa ngerasain gimana sedihnya gak punya ibu.
Aku nggak boleh biarin Sila ngalamin hal itu.
Aku harus cari cara buat nolong Sila dan ibunya.
Tapi aku bisa berbuat apa?
Kangen banget sama Bapak.
Sekalian Sila mau ngenalin Kak Kendi sama Bapak.
Tapi nggak perlu buru-buru kayak gitu, nanti kamu tuh jatuh.
Kamu tuh kangen banget sama bapak kamu ya?
Iya, kangen banget.
Iya, Bu.
Bisa bantu Ibu sebentar?
Bantu apa ya, Bu ya?
Ada anak yang mogok tidak mau ketemu orang tuanya.
Mungkin kamu bisa bantu.
Sila, bentar ya. Kak Kendi mau pergi dulu sama ibu mau bantuin.
Udah, Sheila ke sana aja dulu samperin bapak.
Kangen-kangenan dulu sama Bapak.
Pokoknya Kak Candy pasti nanti Kak Candy samperin deh.
Aduh, yaudah, yaudah.
Yaudah, makasih ya.
Minta bantuan sama siapa lagi ya?
Bapak kangen sama Sela.
Sila juga kangen kok, Pak, sama Bapak.
Kamu sehat kan?
Apa-apaan sih nih? Terus tugasnya apa dong, Om? Nah,
Kamu itu kakinya.
Sesudah itu kamu bawa.
Ke ujung jalan. Kak Kendi, kenalin, ini bapaknya Sila.
Oh, jadi Bapak sama Kak Candy udah saling kenal?
Iya, Sela. Bapak pernah ketemu.
Pak, Kak Candy, maaf ya, saya pengen ke toilet.
Kenapa kamu ada di sini?
Ya gitulah, Om.
Saya dituduh, pasti dia salah paham. Saya dituduh tergabung jadi gerombolan penculik.
Loh, kok bisa? Kenapa?
Waduh, ceritanya panjang deh, Om.
Ya, nggak mungkin kan?
Rani itu kan sahabat saya sendiri.
Nyulik sahabat saya sendiri.
Ya tapi sih untung sekarang Rani nggak kenapa-napa.
Ya, nggak apa-apalah saya di sini.
Ternyata nggak seburuk yang saya bayangin kok, Om.
Di sini malah saya punya banyak teman.
Bisa kenalan sama teman-teman yang lainnya.
Emangnya ibunya Sila sakit parah ya?
Iya benar, dia harus segera dioperasi.
Tapi sampai saat ini saya belum punya uang.
Ikut menculik teman kamu dan kamu.
Ya ampun, aku gak nyangka.
Baik Sila maupun ayahnya sampai berbuat kayak gitu.
Uang saya juga sampai sekarang belum cukup.
Saya sudah berusaha kerja ke sana kemari.
Tapi tetap saja belum cukup.

Saya kesulitan.
Sampai kamu di penjara.
Ini semua kesalahan saya.
Bapak tenang aja ya.
Nggak usah sedih kayak gitu, Pa.
Bapak tenang aja ya.
Nggak usah takut, nanti saya coba bantuin Bapak ya.
Udah Bapak tenang aja.
itu ada sheila mau datang
Nanti dia kaget lagi ya.
Enggak ya, Pak ya?
Aku ke belakang dulu ya.
Soalnya aku masih banyak tugas di belakang.
Makasih ya, Kak Candy.
Pokoknya kan yang penting Bapak udah kenal sama Kak Kendi.
Aku permisi dulu ya.
Gimana keadaannya ibu?
Kondisinya masih sama.
Belum ada perkembangan yang baik.
Tapi uang Bapak sampai sekarang
Belum cukup, Sela.
Jadi gimana dong, Pak?
Bapak juga bingung, Sela.
Dia harus segera dioperasi.
Penyakitnya semakin gawat.
Benar-benar tidak berguna.
Untuk ngobatin ibu kamu, ayo.
Dan masuk penjara.
Semua ini salah Bapak, salah.
Maafkan Bapak.
Udahlah, Pak.
Yang udah terjadi.
Kita cari uang buat biaya obat ibu.
Lagian juga Bapak nggak usah khawatir.
Kan ada Kak Kendi.
Yang selalu ngejaga Sila.
Tapi Bapak nggak tega, Sela.
Kalau Sela di penjara.
kalau sheila dipenjara